Kita beralih ke informasi lainnya, Indonesia menegaskan komitmennya terhadap energi hijau dalam konsep pembangunan Ibu Kota Baru Nusantara.
Di pameran teknologi industri terbesar di Hannover Messe.
IKN dibangun untuk bisa menjadi kota hutan dunia yang cerdas dan berkelanjutan.
Indonesia memamerkan maket Nusantara serta menjelaskan konsep dan progres pembangunan Otorita Ibu Kota Negara Nusantara.
Indonesia berharap sejumlah investor dan pemangku kepentingan lainnya tertarik menggunakan kesempatan berinvestasi.
Membangun kota yang menggunakan konsep energi baru terbarukan.
Ya, karena memang banyak sekali potensial investor, tidak hanya dari Jerman sebetulnya.
Tapi juga dari Eropa yang menanyakan kepada kami bagaimana IKN ini akan dibangun.
Benar nih akan dibangun gitu ya.
Mereka juga mungkin informasinya masih sangat terbatas.
Jadi kehadiran kami di sini untuk lebih meneguhkan, lebih mewartakan.
Lebih memberikan berbagai informasi dan kalau bisa langsung gitu ya berdiskusi.
Ada tiga poin yang menjadi konsep IKN dalam mengusung kota sebagai hub transisi energi regional dan global.
Yakni isu perubahan iklim dunia, biodiversity atau keanekaragaman hayati,
pembangunan ikn dibangun untuk membangun kota yang berkelanjutan
Satu, kampanye global untuk perubahan iklim, climate change.
Karena IKN Nusantara ini nanti akan karbon netral di tahun 2045.
Dan kita ingin membuat peta jalan, sekarang sedang difinalisasikan.
Agar kita menjadi bagian dari global campaign untuk climate change.
Pada gelaran Hannover Messe 2023, konsep IKN dipandang istimewa.
Karena disiapkan dengan beberapa pendekatan.

Efisiensi, kemudahan akses, aspek rendah emisi, dan konektivitas.
Dengan showcase tersebut, pembangunan IKN bisa lebih terakselerasi.
Ini semua dari sini.
Jadi ini kesempatan besar bagi IKN hadir di sini.
Untuk bisa menjadi hub dari apa namanya, seluruh yang ingin masuk ke sana.
Ini kita tempatkan IKN di posisi yang straight.
Strategis di Pavilion Indonesia ini agar semua bisa melihat.
Dan IKN akan menjadi salah satu booth yang akan dikunjungi oleh Bapak Presiden dan Kanselir Jerman.
Indonesia menargetkan 23% sumber energi yang dihasilkan.
Berasal dari energi baru terbarukan pada 2020.
Dan berencana menutup seluruh pembangkit listrik tenaga uap batu bara pada 2025.
Hal ini dilakukan guna menghasilkan energi bersih yang terjangkau bagi masyarakat.